Dan kami sudah terhubung dengan Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia.
Pak Roy, berapa banyak toko retail yang tidak bisa beroperasi akibat banjir?
Ya, jadi kami turut sangat prihatin ya, selain korban daripada banjir.
Saudara-saudara kita, tapi kami juga mau memberitahukan kepada masyarakat.
Bahwa kami toko-toko yang terdampak ini juga menjadi korban.
Artinya kemarin itu data terakhir kemarin pagi masih ada 300 toko yang tutup.
Dan memang lebih kondusif karena pagi ini kami mendapat data tinggal sekitar 240 toko yang tutup.
Jadi ada 60 toko kami upayakan sudah membuka sebagai bagian kami untuk hadir.
Di tengah masyarakat dan juga berupaya memenuhi kebutuhan atau keperluan daripada masyarakat.
Ya, Pak Roy, di mana saja toko-toko tersebut berada, Pak, yang masih belum buka ini?
Ya, beberapa daerah yang tentunya kita ketahui bahwa masih tergenang.
Misalnya daerah Ciledug, ya kemudian.
Cipinang, Kemang memang sudah mulai menyurut.
Kemudian juga ada Danmogot tentunya, kemudian Joglo ya.
Beberapa daerah tersebut yang memang sampai tadi malam kami memonitor juga masih tergenang.
Dan sangat sulit untuk kita membuka.
Karena pertama kalau kita pun membuka untuk daerah yang terdampak banjir.
Kita harus mengeluarkan barang-barang dulu karena barang-barangnya sudah pasti rusak.
Ya, dan barang-barang itu nggak.
Mungkin kami akan jual atau nggak mungkin kami perdagangkan bagi konsumen kami.
Jadi pasti kita harus overhaul dulu, kita harus membuka, membongkar dan menggantikan barang-barang.
Memperbaiki chiller yang rusak, cash register yang rusak, yang hanyut, dan lain sebagainya.
Dan itu bukan perkara mudah, bukan perkara cepat.
Karena untuk membawa barang juga ke daerah yang terdampak itu juga.
Ini menjadi sesuatu hal juga yang terkendala.
Ya, nah Pak Roy, mungkin sekarang belum bisa diketahui.
Berapa total kerugian secara pastinya? Karena banyak yang harus didata ya Pak ya. Belum
Belum lagi total opportunity loss dari tutupnya toko tersebut.
Tapi kira-kira Pak, selama 2 hari terakhir ini kerugian sudah berapa banyak Pak?
Kira-kira yang diderita oleh toko-toko retail yang tidak bisa buka itu?
Ya, kami justru sangat berharap supaya ini memang tidak terulang lagi.
Dan pemerintah DKI harus juga memperhatikan kami.
Karena pelaku usaha ini kita juga mengeluarkan investasi.
Dan kita juga hadir kepada konsumen untuk memberikan kebutuhan mereka.
Jadi kemarin kami coba kalkulasi sebenarnya dengan angka 300 toko itu yang di Jakarta saja.
Dan Jabodetabek hampir sekitar 400 toko.
Potensi kerugian kita itu kemarin dengan angka hampir sekitar 1 triliun, 960.
Kalau dengan Jabodetabek 1,2 50,
Sehingga ya tentunya masih akan bertambah karena masih ada lebih dari setengah.
140 toko yang masih menutup.
Artinya potensi untuk kita tidak mendapatkan transaksi.
Atau juga ini akan berdampak kepada konsumsi nanti.
Perhitungan konsumsi di bulan Januari yang akan berdampak pada pertumbuhan ekonomi kita.
Ini akan signifikan jadinya.
Jadi ya mudah-mudahan ini langkah preventif segera dilakukan.
Bukan hanya berita cerita saja.
Tetapi juga harus konkret, ya ini harus tidak terulang lagi.
Baik, Pak Roy, pertanyaan terakhir.
Langkah preventif kalau dari retailnya sendiri kira-kira seperti apa?
Karena bencana banjir ini kan bukannya tidak terduga, Pak.
Setiap musim hujan mungkin ada daerah-daerah tertentu yang terekspos terhadap bencana banjir.
Ya, kalau untuk kami retail itu sudah ada contingency plan-nya.
Untuk rencana darurat untuk daerah yang sebelumnya mungkin nggak pernah kena banjir.
Bagaimana kemudian kita mengatur.
Prestasinya.
Kemudian bagaimana kita melakukan evakuasi kepada tenaga kerja.
Dan bagaimana kita membuka lagi supaya kita tetap berupaya dan berusaha dan hadir di masyarakat.
Ya tentunya apa yang kita harapkan lebih penting contingency plan daripada pemerintah Pemprov DKI.
Karena hal ini kan sebenarnya bisa diselesaikan.
Harusnya bisa dicari solusi walaupun rumit.
Tetapi sesuatu yang rumit itu kalau bersama-sama mestinya dapat diselesaikan.

Ini menjadi pembelajaran kita semua dan kami turut simpati untuk korban.
Bahkan juga yang meninggal dunia.
Kiranya kita semua dapat juga merasakan saudara-saudara kita yang sedang terkena korban.
Dan Aprindo melalui anggota-anggota peritel sudah turut membantu.
Kita sudah mengirimkan paket-paket sembako untuk evakuasi korban yang terkena dampak.
Khususnya di daerah-daerah di mana toko kami juga sebenarnya menjadi korban.
Tapi kita tetap harus hadir, kita turut merasakan.
Dan kita turut membantu.
Untuk evakuasi korban. Baik, terima kasih Pak Roy Nicholas Mandey.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia atas waktunya bersama CNN Indonesia.